Ya, masih dari Surabaya nih Nisa, tapi informasinya agak unik kali ini.
Untuk memberikan rasa nyaman bagi para pemudik,
Kepolisian Resort Tanjung Perak, Surabaya memberikan layanan krimbat.
Ya, layanan ini bisa didapatkan para pemudik secara gratis.
Ada yang berbeda dengan pos pelayanan mudik Lebaran satu ini.
Ya, di pos pelayanan yang berada di depan Gapura Surya Nusantara.
Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya ini.
Pemudik bisa menikmati fasilitas krimbat.
Tenaga profesional pun diundang untuk memanjakan pemudik.
Yang melalui Pelabuhan Tanjung Perak. Ya, seperti kemarin yang hari pertama memang masih sepi, hari kedua kemarin sudah begitu tahu ada pelayanan di sini, membludak juga pengunjungnya. Kita atur, kita sampaikan nanti silakan mungkin cari dulu, jalan-jalan dulu di sekitar pelabuhan, nanti kita
Layani semuanya. Jadi kita ngaturnya seperti itu. Letak pos pelayanan mudik Lebaran.
Ini memang strategis, berada di depan terminal penumpang.
Tak heran pemudik bisa mampir setelah kapal tiba.
Atau menunggu kapal melanjutkan perjalanan.
Sudah penuh semua, jadi ikut kapal Dharma Bakti 8. Tadi berapa jam berjalan? 18 jam. Terus tadi pas nyobain creambath nih, Bu, gimana tadi rasanya? Rasanya kepala terasa ringan, rambut rapi.
Selain krimbat, pemudik pun bisa menikmati fasilitas lain.
Seperti ruangan untuk ibu menyusui.
Perpustakaan keliling, dan alat pijat.
Pos pelayanan mudik Lebaran ini tersedia hingga 15 Juli.